Ya, masih terkait pemilu 2019, antrean panjang ini terjadi saat hari terakhir pengurusan formulir pindah coblos di berbagai wilayah.
Namun sayangnya banyak yang kecewa karena gagal mengurus formulir A5 ini.
KPUD berharap pemilih yang gagal urus formulir A5 tetap menggunakan hak pilih dengan memilih di tempat asalnya.
Anda yang belum masuk daftar pemilih tetap juga bisa memilih di lokasi sesuai domisili dengan memenuhi syarat sebagai daftar pemilih khusus.
Rabu siang antrean panjang ratusan warga terjadi di pelataran gedung KPUD Jakarta Barat.
Mereka mengurus formulir A5 pindahan TPS dari domisili asal luar kota agar dapat menggunakan hak pilih di pemilu 17 April 2019.
Sempat terjadi perdebatan antara warga pemohon formulir A5 dan petugas KPU karena beberapa pihak pemohon belum melengkapi persyaratan resmi yang dibutuhkan.
Yakni surat keterangan tugas dari tempatnya bekerja.
Warga juga mengeluhkan minimnya sosialisasi dari KPU serta minimnya petugas yang tak sebanding dengan jumlah pemohon.
Mas pindahan dari mana?
Saya dari Kalimantan.
Kalimantan atau gimana?
Kerja sama kuliah.
Kerja sama kuliah.
Menurut saya kurang siap ya Pak, apa bagian KPU-nya, soalnya ini benar-benar kayak nggak dilayani gitu Pak.
Iya sih agak kecewa sih Mas, soalnya kan kita kan pengennya sih memilih, cuman gimana kok dipersulit gini gitu.
Di Surabaya, sejumlah mahasiswa asal luar kota Surabaya yang melakukan pengurusan.
Formulir A5 di kantor KPU Kota Surabaya juga melakukan protes kepada komisioner KPU karena ditolak melakukan pengurusan.
Sejumlah pemohon mahasiswa ini pun memilih untuk golput karena saat hari pencoblosan tidak bisa pulang ke daerah asal.
Dengan alasan tugas kuliah dan tak memiliki ongkos untuk pulang ke daerah asal.
Di Denpasar, Bali, kantor KPU Kota Denpasar juga dipenuhi ratusan masyarakat dari berbagai wilayah luar Bali.
Kekecewaan juga melanda sejumlah warga lantaran tidak bisa mengurus surat pindah meski telah beberapa kali melengkapi persyaratan yang kurang.
Saya sudah 3 kali ke KPU Denpasar. Dari ketiga pun tetap saya ditolak.
Ya, saya golput dong. Jadi bukan mau saya golput ya, tapi itu deh, saya nggak tahu juga.
Sementara itu di Samarinda, Kalimantan Timur, sejumlah warga yang mengantre untuk pengurusan formulir A5 di KPU Kota Samarinda.
Mengaku baru mengetahui batas akhir pendaftaran setelah melihat pengumuman di beberapa tempat.
Ketua Divisi SDM dan Partisipasi Masyarakat KPU Kota Samarinda Dwi Haryono mengatakan,
Tidak semua pemilih yang bisa diakomodir untuk bisa menyalurkan hak pilihnya.
Khususnya mereka yang tidak bisa memenuhi kriteria pindah pemilih.
KPU tidak ada menghilangkan hak pilih orang, hanya hak pilihnya itu lokasinya aja yang berbeda.
Tapi kan beberapa.
Iya, selama ada surat tugas dan menyampaikan bahwa pada hari itu melaksanakan tugas, ya kita layani.
Ya, bagi Anda yang belum masuk DPT, bisa mendaftarkan diri dalam daftar pemilih khusus atau DPK.
Pemilih DPK hanya bisa memilih menggunakan KTP elektronik dan hanya bisa mencoblos di TPS sesuai domisili.
Pemilih DPK diberikan waktu mencoblos 1 jam terakhir waktu pemungutan suara, yaitu pukul 12.00 hingga 13.00.
Tim Liputan, CNN Indonesia.